Kasus pembunuhan juga terjadi di Medan, Sumatera Utara.
Nur Ain Lubis dibawa ke ruang jenazah di Rumah Sakit Bhayangkara Medan untuk menjalani otopsi.
Ya, sebelumnya ia dibunuh oleh salah seorang mahasiswa di Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara pada hari Senin kemarin.
Usai otopsi oleh tim medis Rumah Sakit Bhayangkara Medan, jenazah Nur Ain Lubis dibawa pulang ke rumah duka di kawasan Pancur Batu.
Nur Ain dibunuh salah seorang mahasiswanya pada hari Senin.
Tersangka diduga telah mempersiapkan sebilah pisau yang digunakan untuk membunuh korban setelah menguntit aktivitas sang dosen seharian.
Dia mau maju besok PPL, ibu pembimbingnya. Dia mungkin bisa saja nggak siap dia punya makalah.
Nah, ini timbullah dendam dia mungkin karena marah atau apa.
Nah, itu yang tadi kampus ya, di Bali itu saya nggak tahu.
Tersangka yang merupakan mahasiswa Fakultas Ilmu Keguruan dan Ilmu Pendidikan.
Sempat dirawat di ruang instalasi.
Gawat darurat Rumah Sakit Bhayangkara Brimob Polda Sumut.
Setelah sebelumnya pada Senin petang dipukuli dan disandera ratusan mahasiswa.
Pelaku juga menjalani tes urin dengan pengawalan ketat petugas keamanan bersenjata di ruang tertutup.
Selanjutnya pelaku dibawa ke Polresta Medan untuk mendapatkan pemeriksaan lebih lanjut.
Budiman Amin Tanjung, Medan.